Pemerintah Kota Semarang, Jawa Tengah akan memberikan penghargaan kepada para atlet peraih SEA Games 2023 asal Semarang.
Termasuk 5 pemain timnas yang merebut medali emas cabang sepak bola.
Sejumlah atlet dari Semarang meraih medali di SEA Games 2023 Kamboja.
Datang dari cabang pencaksilat, wushu, dan sepak bola.
Sekembalinya ke tanah air, mereka akan diundang menghadiri resepsi hari ulang tahun Kota Semarang pada akhir pekan ini.
Sekaligus untuk menerima penghargaan berupa bonus.
Para atlet tersebut dinilai telah membanggakan Kota Semarang.
Prestasi mereka dan diharapkan bisa memotivasi generasi muda lainnya.
Bisa hadir di Kota Semarang, tapi khususnya bisa hadir nanti di acara resepsi Kota Semarang.
Karena mereka ada kebanggaan dari warga masyarakat, warga Kota Semarang.
Diundang ke pemerintah Kota Semarang dan kami juga sedang memikirkan bagaimana kita juga memberikan penghargaan.